Dunia saat ini semakin terhubung dan kerjasama ekonomi antar negara menjadi kunci untuk pertumbuhan berkelanjutan.
Inggris, khususnya London, sebagai salah satu pusat finansial dan budaya dunia,
Tidak hanya menonjol dalam kekayaan sejarahnya.
Tetapi juga memainkan peran penting dalam mendukung pengembangan green economy.
Kota megapolitan ini tidak hanya melihat tantangan lingkungan sebagai masalah.
Tetapi juga sebagai peluang untuk mengembangkan inovasi dan model bisnis yang berkelanjutan.
Sebagai mitra ekonomi bagi Indonesia.
Inggris menempati salah satu posisi investor dan mitra dagang terbesar.
Dalam landscape keuangan yang sibuk di London,
Menjadi panggung bagi Bank Indonesia bersama Kementerian Investasi.
Badan Koordinasi Penanaman Modal atau BKPM.
Dan Kedutaan Besar Republik Indonesia atau KBRI.
Untuk menegaskan komitmennya membentuk kemitraan strategis.
Sebagai ajang promosi investasi, perdagangan, serta pariwisata di Indonesia.
Forum investasi mencakup diskusi tentang potensi infrastruktur hijau.
Pembiayaan berkelanjutan dan investasi di
Indonesia, peran digitalisasi bagi masa depan Indonesia.
Serta posisi strategis Indonesia bagi perdagangan global dan rantai pasok global berkelanjutan.
Selain itu, terdapat bisnis matching untuk 6 proyek Clean and Clear atau CNC Indonesia.
Di sektor energi terbarukan, manufaktur, kawasan industri, dan infrastruktur.
Kegiatan ini diharapkan membangun kemitraan yang saling menguntungkan.
I just want to say something. I give you five reasons to invest to Indonesia. Indonesia is one of the most
Stable macroeconomic financial.
Growth. Digitalization, structural.
Melalui pendekatan Indonesia Investment Forum atau IIF London 2023, Bank Indonesia berusaha menarik investasi yang tidak hanya memberikan pengembalian finansial.
Tetapi juga memberikan kontribusi positif terhadap kemajuan lingkungan dan sosial.
colaborasi bank indonesia baik di tingkat regional maupun global ditujukan untuk membangun kekembangan ekonomi dan infrastruktur
Untuk menciptakan lingkungan ekonomi yang kokoh dan dapat menahan guncangan eksternal.
Ekonomi yang berkelanjutan bukanlah impian.
Melainkan sebuah realitas yang dapat dicapai oleh negara-negara di seluruh dunia.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.